Sementara itu, Ikatan Sepeda Seluruh Indonesia atau ISI memberikan apresiasi tambahan untuk pembalap downhill Indonesia yang meraih emas, Tiara Andini Prastika dan Khoiful Muqit.
Ketua Umum ISI Raja Sapta Oktohari menegaskan seluruh atlet balap sepeda Indonesia akan mendapatkan masing-masing 1 miliar rupiah untuk setiap medali emas Asian Games 2018.
Sejauh ini dua atlet sepeda Indonesia yang meraih emas adalah Tiara Andini Prastika dan Khoiful Mukhib dari nomor downhill.
Prestasi ini terpisah dari bonus pemerintah yang menjanjikan 1,5 miliar rupiah per medali emas.
ketua umum isi raja sattaw oktohari menegaskan seluruh atlet balap sepeda indonesia yang meraih emas